Tiga perusahaan di Sumatera Selatan berkomitmen.
Membantu pengadaan oksigen cair.
Yang saat ini sangat dibutuhkan.
Dalam peperangan menghadapi pandemi COVID-19.
Juli 2021 kemarin,
Ton oksigen cair dikirimkan ke rumah sakit.
Di Sumatera Selatan dan Jawa Barat.
Setiap bulan, tiga perusahaan akan menyiapkan
Ton oksigen cair ini bisa diisikan.
Untuk 1 juta tabung oksigen medis.
Dengan volume 1 meter kubik.
Ada tiga industri utama kami di Pulau Sumatera.
Yang menghasilkan oksigen.
Dari ketiga perusahaan ini.
Kita akan upayakan sejumlah 1.200 ton per bulan.
Artinya 1.200 ton per bulan ini.
Ton dari Oki Pub.
Ton dari Jambi.
100 ton dari Riau.
Total 1.200 ini bisa untuk mengisi
Juta tabung oksigen medis.
Yang seperti yang saya sampaikan tadi.
Produksi ini sebenarnya digunakan.
Untuk kegiatan produksi dalam rangka industri pulp and paper.
Tapi dikarenakan ada pandemi ini.
Ini kita alihkan sebagian kegiatan produksi tersebut.
Untuk dukungan penanganan COVID.
Oksigen cair ini nantinya akan dikirimkan.
Ke rumah sakit-rumah sakit rujukan COVID-19.
Proses distribusi oksigen cair ini
Akan diatur oleh Dinas Kesehatan Sumatera Selatan.
Provinsi Jawa Barat menjadi tujuan utama berikutnya.
Bantuan oksigen cair ini.
Diketahui Jawa Barat saat ini mengalami minus.
Stok oksigen cair untuk kebutuhan medis.
Penanganan COVID-19 di sana.
Penerima bantuan dipersilakan mengirim
Mobil-mobil pengangkut ke lokasi produksi oksigen cair.
Untuk dilakukan pengisian.
Dengan stok berlimpah mencapai 1.200 ton per bulan.
Artinya per hari sedikitnya ada 30 ton oksigen cair.
yang bisa didistribusikan ke rumah sakit rujukan covid sembilan belas